Dengerin. Kamu harus nikah dengan Jody. Kamu keruk kekayaan mereka. Kamu bayangkan.
Kalau papa yang diculik dan papa mati, bagaimana perasaan kamu? Ya Nona, kalau memang kamu sudah tidak suka lagi sama Jody, Mama bisa kenalin kamu sama anak teman Mama. Ya, anak teman Mama masih banyak.
Single? Ma, Mama mau ya? Mama mau aku makin dipikir kalau aku tuh cewek matre, cewek nggak tahu diri. Iya. Dan sekarang mana cincin aku?
Punya papa juga kantornya. Ntar ketahuan lagi. Lepasin dong! Lepasin nggak? Jody! Jody, tolongin aku! Jody! Jody, tolongin aku! Bebe! Bebe, Bebe! Jody! Lepasin, sakit tau nggak? Lepasin dong! Lepasin nggak? Jody! Ada gunanya kamu teriak-teriak ya. Aduh, lepasin! Ada mama lagi di sini.
Nara, kamu sekarang ada di mana?
Kamu segera datang ya ke gedung Satyagraha, bagian parkiran.
Ya, kakek nggak bisa lawan sendiri.
Kek, kek, jangan nekat ya, Kek ya.
Johnny! Johnny! Johnny! Johnny!
Mama nggak pergi-pergi lagi nih ah, nggak bisa kebantu jadinya.
Jody?
Ngapain kamu ke sini?
Kalau sampai papa kamu tahu.
Papa kamu akan membuat Winona sengsara seumur hidup, Jody.
Lara, kamu ngapain sih tadi ada di situ?
Lihat nih tuh.
Kamu jadi luka-luka gara-gara aku kan?
Ya nggak usah peluk-peluk lah.
Ngapain sih?
Udah biasa aja.
Maafin aku ya udah banyak ngerepotin kamu.
Jadi sebenarnya sekarang kamu tinggal di mana?
Setelah rumah kita disita.
Sekarang sekeluarga kita tinggal di Hotel Orchards.
Iya, jadi Papa ngambil semua warisan yang dari Eyang.
Punya aku, punya kakak.
Semuanya Papa ambil buat bayar itu semua.
Ini nggak bisa dibiarkan lagi.
Mana ada bapak yang membiarkan anak menanggung kesalahan dia.
Kek, pelan-pelan kek, jangan ngebut kek.
Loh, sekarang kita mau ke mana?
Nomor berapa kamar Pak

Pak.
aku nggak tahu
Lara, Pak Maman kenapa sih?
Semarah ini.
Dulu ya.
Maman, aduh.
Sabar, sabar, sabar.
Apalah.
Jangan, Om, jangan, Om.
Udah, Papa, udah, Mama, udah, Papa, Papa, udah, Pak, udah.
Kamu balas dendam sama saya.
Karena tugas orang tua adalah mendidik, mengajar.
Orang muda yang berbuat salah.
Masa Papa memukul Pak Maman sih?
Dia tuh kurang ajar, tau.
Mentang-mentang ayah kamu baik sama dia dan keluarganya.
dia berhak untuk membuatnya baik
Kamu juga ngapain sih belain mereka?
Kamu semalam dari mana?
Kamu sama siapa?
Apa kalian tidak menyadari?
Kalau Nona itu bukan boneka.
Bukan alat jual beli.
Bukan juga orang yang boleh diculik.
Disandra sama penagih hutang.
Kamu jangan ikut campur.
Saya memang lagi di bawah.
Tapi bukan berarti kamu satu level.
Dengan saya.
Apa pun yang saya lakukan itu urusan saya.
Bukan urusan kamu, tahu?
Kamu bukan kakeknya Nona, tahu?
Ini semua gara-gara kamu.
Kamu terlalu dekat dengan dia.
Sampai dia jadi kurang ajar dan ngelunjak seperti ini.
Semenjak ayah saya meninggal.
Kamu selalu berusaha untuk jadi ayah saya.
Kita semua tidak ada hubungan saudara dengan kamu.
Kita keluar dari sini, Ki.
Buat apa di sini kita dihina-hina seperti ini?
Kita keluar, Ken.
Udah, kamu jangan pernah bergaul sama mereka.
Mama papa tuh udah gak punya perasaan ya, udah gak punya hati ya?
Mama Papa kan tahu kalau Pak Maman dan Nara itu yang udah nolong aku.
Udah nolong aku dari para penculik.
Apa? Kamu diculik?
Maka dari itu, kalau papa ngomong, dengerin.
Kamu harus nikah dengan Jody.
Kamu keruk kekayaan mereka.
Kamu bayangkan, kalau papa yang diculik dan papa mati, bagaimana perasaan kamu?
Ya Nona, kalau memang kamu sudah tidak suka lagi sama Jody.
Mama bisa kenalin kamu sama anak teman Mama.
Ya, anak teman mama masih banyak kok yang single.
Mama mau aku makin dipikir kalau aku tuh cewek matre, cewek nggak tahu diri.
Sekarang mana cincin aku?
yang terima kasih